Kepala BPS Margo Yuwono mengatakan secara global sumber pertumbuhan impresif tersebut berasal dari industri pertambangan, pertanian, perdagangan, dan konstruksi.
Surplus neraca perdagangan berlanjut, tercermin dari sumbangan ekspor yang tinggi dari tiga komoditas utama, yakni batu bara, minyak kelapa sawit, dan besi dan baja.
Sedangkan secara domestik, pemulihan ekonomi terus berlanjut karena daya beli masyarakat bawah terbantu dari adanya realisasi program bantuan sosial dan realisasi subsidi energi BBM.
Pertumbuhan ekonomi kuartal 3 2022 ditandai dengan membaiknya keadaan ketenagakerjaan nasional.
Terjadi penyerapan tenaga kerja sebanyak 4,25 juta orang pada periode Agustus 2022 dibanding 2021. Dengan membaiknya ekonomi di Q3 ini, ya kondisi ketenagakerjaan Indonesia juga semakin membaik, ya seiring dengan
Perekonomian Indonesia, namun ya itu belum kembali pada kondisi sebelum pandemi COVID-19 ya. Meskipun penduduk usia kerja yang terdampak pandemi telah berkurang secara signifikan ya. Pemulihan ekonomi Indonesia terus berlanjut. Indonesia mendapatkan durian runtuh dari kenaikan harga komoditas.
Sejumlah indikator ini menjadi acuan bagi pemerintah bersama pengusaha dan Dewan Pengupahan yang tengah menyusun rancangan upah minimum untuk tahun 2020.
Mudah-mudahan ke depan ini inflasinya semakin melandai. Jadi puncaknya memang di September gitu ya.
Jadi daya beli daripada pekerja itu tidak menurun.
Karena paling tidak perlu juga ada semacam COLA ya, atau cost of living adjustment setiap tahun untuk menjaga daya beli daripada pekerja.
Meski perlu ada penyesuaian biaya hidup bagi pekerja, dunia usaha juga perlu mendapatkan kepastian formula.
Perhitungan upah minimum yang jelas.
Hal ini tentu menjaga daya saing produk dengan negara lain dan iklim investasi tetap baik ke depannya. Desi Aritonang, Yudhistira Satria, Jakarta.